Peringatan Haul ke-13 Gus Dur kembali digelar untuk mengenang kepergian Presiden keempat Republik Indonesia Abdurrahman Wahid atau yang akrab disapa Gus Dur.
Acara haul kali ini mengusung tema Gus Dur dan Pembaharuan Nahdlatul Ulama.
Haul Gus Dur ke-13 digelar di kediaman keluarga Gus Dur di kawasan Ciganjur, Jakarta Selatan pada Sabtu malam.
Menurut Ketua Panitia acara Alissa Wahid, Haul ke-13 Gus Dur mengulas kiprah perjuangan Gus Dur selama memimpin NU dari tahun 1984 hingga tahun 2000.
Tema Gus Dur dan pembaharuan NU juga diangkat karena terkait dengan menuju peringatan hari lahir satu abad Hijriah NU yang jatuh pada 16 Rajab Hijriah tahun depan.
Sejumlah tokoh NU turut hadir seperti Mustasyar PBNU Mustafa Bisri atau Gusmus.
Ketua Umum PBNU Yahya Cholil Staquf, Sekjen PBNU Saifullah Yusuf, dan Khatib Am PBNU Ahmad Said Asrori.
Hadir pula Imam Besar Masjid Istiqlal Nasaruddin Umar, mantan Menteri Lukman Hakim Saifuddin, dan mantan Menteri Maritim Rizal Ramli.
Pembacaan tahlil dipimpin Katib Am PBNU Kiai Haji Ahmad Said Asrori.
Dan acara haul juga diikuti oleh 6 pesantren secara daring yang menjadi lokasi muktamar atau Munas Alim Ulama semasa Gus Dur memimpin.